Pilihan bagi Jakarta kecuali untuk menarik rem darurat sesegera mungkin.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan memutuskan untuk menerapkan kembali.
Pembatasan sosial berskala besar (PSBB) secara ketat.
Seperti pada awal masa pandemi COVID-19.
Kebijakan itu diambil Anies dengan mempertimbangkan terjadinya
Peningkatan kasus aktif positif COVID-19 di Jakarta.
Serta krisis kapasitas ketersediaan tempat tidur isolasi dan ruang ICU bagi pasien.
Anies juga meminta selama PSBB pekerja untuk bekerja dari rumah atau WFH.
Kebijakan itu mengharuskan sejumlah karyawan harus kembali bekerja di rumah.
Salah satunya Alvin Maspaitela, pegawai negeri di salah satu kementerian ini.
Mengaku telah siap untuk kembali bekerja dari rumah.
Sebelumnya, Alvin memang sudah merasakan bekerja dari rumah.
Selama beberapa bulan pada PSBB tahap pertama.
Namun, dengan diberlakukannya PSBB ketat,
Alvin akan kembali melakukan aktivitasnya dari rumah.
Alvin pun mengaku dengan kondisi saat ini lebih aman bekerja di rumah.
Apalagi kantor mensupport untuk bekerja di rumah.
Karena kita juga dapat support juga dari kantor untuk.
Fasilitas internet maupun yang lainnya.
Jadi merasa lebih nyaman dan aman lah kalau mengerjakan sesuatu di rumah juga.
Hampir sama halnya kayak di kantor aja sih sebenarnya.
Sementara itu, psikiater Nova Riyanti Yusuf mengatakan
Bekerja di rumah pada saat pandemi ini jauh lebih bermanfaat.
Selain itu, Nova juga memberikan tips kepada pegawai agar tidak stres.
Dan tetap produktif ketika bekerja di rumah.
Manager. British Royal Psychology itu sampai menghimbau bahwa
Manajer harus mengutamakan well-being dari pegawai.
Itu yang lebih utama daripada produktivitas.
Nah, oleh karena itu,
Saya lebih melihat bahwa lebih efektif kalau sekarang ini.
Lebih menitik beratkan kepada teamwork.
Melakukan pekerjaan dari rumah atau work from home adalah salah satu solusi.
Yang membuat kita tetap berkontribusi kepada perusahaan.
Di saat pandemi ini, tentunya akan membantu terhadap pengendalian COVID-19.
Menekan kurva lonjakan penyebaran virus.
Dan juga membantu tenaga kesehatan.
Jimmy Chandra, Arief Tidiawan, Jakarta.